Hasil lab mengatakan bahwa Siva itu bukan anak kamu, Afif.
Ma, Bella nggak salah.
Pasti ada kesalahan dari hasil lab itu.
Di dalam lubuk hati Afif.
Afif meyakini bahwa Syifa itu adalah anaknya Afif, Ma.
Gak mungkin rumah sakit salah.
Mereka nggak mungkin berani memberikan kesalahan kepada kita.
Mama coba dengar.
Syifa sedang berusaha untuk mengetuk hati papa.
Keluarganya sedang tidak menyukai aku.
Mereka menuduh aku yang bukan-bukan.
Jadi kalau aku sekarang datang ke sana bersama dengan ibu,
Sama aja aku membuat keadaan Bella menjadi lebih runyam.
Anterin mama ke sana ya.
Kamu tahu sendiri kan?
Mama itu khawatir sama Bella.
Mendingan kita di sini aja dulu, ya.
Kita jangan memperkeruh masalah.
Iko tuh bukannya.
Bukannya nggak peduli sama Bella, Ma. Iko.
Tapi Iko tuh cuma gak mau Iko tuh terpancing emosi gara-gara omongan mereka, Ma.
Mama tahu mereka kan gimana? Ya ada nanti.
Kita berantem sama mereka.
Jangan paksa Iku untuk datang ke sana.
Kalau kalian nggak mau nganterin Mama, Mama bisa ke sana sendiri.
Mama pergi sendiri ke sana.
Kita semua tuh emang juga peduli sama Bella, sama.
Mama. Ya udah.
Kalau gitu.
Kalau emang mama mau maksa ke sana.
Biar Nur aja yang nemenin.
Kita tuh urusin hubungan kita.
Kita teh mau lanjut atau enggak?
Mak.
Ya, itu kan bisa dibahas nanti.
Tuh, tuh, tuh dada ibunya.
Biar aja dia urus anaknya.
Bella sama Siva kasihan.
Udah atuh, jangan cari gara-gara.
Kalau Mbak Cynthia sama Nyonya tahu, kamu tuh bisa dipecat.
Kamu mau kehilangan kerjaan?
Benar-benar keterlaluan, bikin malu.
Selama ini kita dibohongin. Keterlaluan itu si Bella.
Buka pintunya.
Pak, buka pintunya, Pak.
Mama tahu kamu pasti gak mau jauh dari papa kamu, kan?
Afif, tolong buka pintunya.
Kamu keluar, kita bicara baik-baik, Afif.
Aku gak pernah bohongin kamu.
Syifa ini benar-benar anak kamu, Afif.
Kamu tidak usah mendengarkan anak itu.
Ingat, hasil lab mengatakan bahwa Siva itu bukan anak kamu, Afif.
Ma, Bella nggak salah.
Pasti ada kesalahan dari hasil lab itu.
Di dalam lubuk hati Afif.
Afif meyakini bahwa Syifa itu adalah anaknya Afif, Ma.
Gak mungkin rumah sakit salah.
Mereka nggak mungkin berani memberikan kesalahan pada kita.
Mama coba dengar.
siva sedang berusaha untuk mencari siva
Sedang berusaha untuk mengetuk hati papanya, Ma.
Bella sangat tahu kamu adalah laki-laki yang sangat baik.
Makanya Siva disuruh begitu supaya hati kamu luluh.
Siapa bapak dari anak aku?
Aku yakin ada kesalahan dari tes DNA itu.
Gak ada laki-laki satupun yang menyentuh aku selain kamu, Afif.
Afif, tolong buka pintunya.
Kamu gak usah dengerin dia.
Perempuan itu penuh dengan drama.
Siva bukan anak kamu.
Tidak seharusnya kamu tinggal dengan mereka.
Sama seperti kamu, Afif.
Papa pun gak mau mempercayai ini.
Akhirnya aku berhasil menyingkirkan Bella.
Setelah dibujuk sama Mama Sylvia.
Afif pasti bisa melupakan Bella.
Kamu pasti kamu yakin juga kalau
Syifa mau ketemu papanya, Afif.
Syifa gak mau jauh dari kamu.
Sebaiknya kau menenangkan diri kamu.
Cynthia, kita berhasil.
Sekarang saatnya untuk kamu dekati Afif.
Yakinkan dia kalau Avicii ini adalah anak kandungnya.
Udah Mama tenang aja. Udah.
Aku samperin Afif dulu ya, Ma.
Aku mohon kamu.
Percaya sama aku.
Perempuan gak tahu diri.
Ih, gak punya malu kamu tuh.
Masih aja ngejar.
Kami gak akan bantu kamu.
Percaya sama aku, Afif.
Kamu suruh.
Parmin, usir tuh perempuan yang di luar tuh si Bella.
Neneng teh udah suruh Bang Parmin untuk ngusir Mbak Bella.
Tapi Bang Parminnya.
Kamu jangan manas-manasin orang.
Apa kamu juga harus pergi dari rumah ini?
Kamu berdua harus berhasil nyuruh Parmin ngusir si Bella dari sini.
Kalau enggak kalian berdua yang saya usir dari sini.
Kita teh pasti bisa usir Mbak Bella.
Udah gak usah dipikirin lagi.
Afif, aku tahu cinta kamu kuat, Afif, tolong.
Iya, Mbak Bella.
Saya tuh harus memastikan Mbak Bella untuk keluar dari rumah ini.
Bibi udah berusaha nolong Non Bella.
Tapi Nyonya ngancem kita semua.
Mau pecat kita semua.
Kalau kita nggak bisa ngeluarin Non Bella dari